Kita ke informasi lainnya. Seorang peternak lele di Jember sukses merubah komoditas lele segar menjadi panganan abon lele yang menggugah selera.
Ya, inovasi ini dilakukan setelah melihat terus merosotnya harga ikan lele di pasaran.
Abon lele buatannya kini mulai dibanjiri pesanan baik dari dalam negeri maupun luar negeri.
Pranjar Safitriono bersama istrinya Lucia Irawanti kini tak bingung lagi dengan terus merosotnya harga ikan lele segar di pasaran.
Berkat keuletannya, keduanya dapat berinovasi mengolah ikan lele segar menjadi abon lele.
Selain rasanya yang gurih layaknya abon sapi, penganan ini juga menguntungkan karena dapat tahan lama.
Proses pembuatan abon lele cukup sederhana.
Ikan lele yang baru dipanen dibersihkan tulang dan kulitnya.
Setelah bersih, daging ikan lele lantas dicampur dengan sejumlah bumbu seperti bawang merah, bawang putih,
Merica, dan kunyit.
Usai dicampur, daging lele kemudian dikeringkan dan digoreng sampai daging lele hancur.
Setelah itu barulah daging lele diperas untuk mengeluarkan minyak dari dagingnya.
Hari ke hari itu agak anu ya, turun harganya ya, dari.
Kalau kita jual ke tengkulak itu ya tengkulak kadang cuma ngambilnya antara 15 sampai 16.
Untuk 1 kilogram abon lele kini dijual Rp25.000.
Sejak diproduksi beberapa bulan lalu, kini peminat abon lele terus bertambah hingga dapat membantu para peternak.
Kalau penjualannya ini sudah sampai

Kalau penjualan abon itu sudah sampai mana-mana. Biasanya kalau tidak untuk oleh-oleh ya dikirim via online kayak ke Hong Kong, Singapura.
kayak ke hongkong singapura
Selain rasanya yang lezat serta memiliki manfaat bagi tubuh, abon lele juga lebih awet dan bisa dikonsumsi dalam jangka waktu yang cukup lama.
Panganan ini pun kini diminati oleh konsumen baik di dalam maupun luar negeri.
Bahkan produksinya telah diekspor ke berbagai negara seperti Hongkong, Singapura, China, bahkan Amerika.
Omsetnya juga menggiurkan.
Dalam sebulan saja ia dapat meraup 50 juta rupiah dari bisnisnya ini.
Syaiful Kusmandani, Jember.